Jangan ikut campur urusan kami.
Apa salah mereka?
Kenapa mereka ditangkap?
Mereka ini pencuri.
Apa buktinya kalau mereka ini pencuri?
Dia akan tumbuh dewasa, Dinda.
Dan dia harus menghadapi kehidupan yang sebenarnya.
Ini adalah waktu dan cara yang tepat.
Untuk mendidik Purba Menak.
Ngapunten, Kakang.
Ada rombongan kerajaan yang dipimpin.
Ki Banyak Sumba dengan Raden Purbamenak.
Mereka bergerak ke arah Kadipaten Cigugur.
Ini kesempatan untuk kita.
Melakukan serangan balasan pada mereka.
Dan kamu Surakerta.
Abah tugaskan kalian menghadang rombongan kerajaan.
Siapa yang boleh kalian lukai.
Dan siapa yang tidak boleh.
Kami segera berangkat.
Perkampungan yang ada di sebelah sana itu.
Perkampungan depan sana itu.
Sudah masuk wilayah pesisir dari kerajaan Surantaka.
Terima kasih ya, Ki.
Kita istirahat dulu, Den.
Paman mah udah gak kuat.
Mari kita istirahat dulu.
Ya udah tuh, Raden.
Kalau gitu mah.
Raden istirahat dulu di sini ya.
Paman mau cari makanan dulu ke kampung sana.
Nanti Paman bawain makanan ya.
Biar aku saja yang cari.
Pasti paman juga lelah.
Jangan atuh, Raden.
Masa paman berdua di sini istirahat ya?
Sementara Raden cari makanan ke sana kemari.
Kan yang mesti ngelayanin tuh kita berdua, Raden.
Aku tidak menganggap paman itu sebagai pelayan.
Tapi aku menganggap paman sebagai paman aku sendiri.
Ya udah tuh kalau gitu mah.
Raden Pamanah Rasa teh eunteng keur kita.
Siga lanceukna.
Nyiksa wae, Raden.
Wah, kamu pencuri ya?
Bu, uangnya dicuri, Bu, nih.
Bukan, Bu, bukan saya pencurinya,
kau penjuri ya
Iya.
Bukan, Pak, bukan saya pencurinya, Pak.
Aku tidak boleh melukai mereka.
Sebaiknya aku pergi saja.
Bocah sok jagoan itu pasti sekarang udah kena hajar.
Kenapa kalian memfitnahku?
Karena kamu ikut campur urusan kami.
Aku hanya memperingatkan.
Bahwa yang kalian lakukan itu salah.
Dan aku tidak akan menutup mataku ketika kalian mencuri.
Jadi barang-barang di gudang penyimpanan hilang lagi.
Bagaimana bisa? Setiap malam ada saja barang-barang yang dicuri.
Kalian benar-benar ceroboh.
Mulai malam ini.
Jangan sampai pencuri-pencuri itu lolos lagi.
Kalian akan mencari.
Kuncung, kamu ke rumah yang ini sama yang di belakang pojok.
Kalau kamu ke rumah yang sampai sini sama yang di belakang. Ya.
Udah pada kebagian semua.
Kita harus cepat pergi dari sini.
Cepetan sini, Nyai.
Saya dapat kiriman lagi, Nyai.
Kita mendapat rezeki, Nyai.
Dari Gowong, Kuncung, dan Ratri ya?
Ya dari siapa lagi, Nyai?
Aku tugaskan kalian.
Periksa di kampung-kampung, semua rumah warga.
Kalau kalian menemukan barang-barang berharga di rumah mereka.
Bisa dipastikan, merekalah pencurinya.
Cepat, kalian berangkat.
Kang, ternyata benar.
Ini harta Juragan Wira.
Kami bukan pencuri, Tuan.
Iya benar, Tuan.
Bukan kami pencurinya.
Kalau bukan kalian pencurinya.
Dari mana harta ini?
Dasar pencuri mana mau ngaku.
Jangan ikut campur urusan kami.
Apa salah mereka?
Kenapa mereka ditangkap?
Mereka ini pencuri.
Apa buktinya kalau mereka ini pencuri?
Kecil teh bau atuh.
Ayo, ayo.
Ayo. Udah, Paman, dia kan bukan ayam.
Heeh, atuh si Kakang. Da lain hayam ieu mah. Tapi mah ciga hayam pisan dengan Den.
Dibuka.
Aduh, karunya eta budak.